Setelah penanganan intensif tim medis Dokes Polres Probolinggo, Jawa Timur, kondisi 7 anak buah kapal motor Multi Prima 1 yang selamat sudah mulai membaik.
Namun mereka masih belum boleh pulang untuk memulihkan trauma beratnya.
7 ABK KM Multi Prima diistirahatkan di kantor stasiun radio pantai milik Dinas Perhubungan Laut.
Pihak kepolisian, Polair, dan Dokes Polres Probolinggo terus memantau perkembangan kesehatan 7 ABK Multi Prima 1.
Dan mendata surat-surat kelautan milik 7 ABK tersebut.
Rencananya pada Senin 7 ABK akan dipulangkan ke kampung halamannya.
Dengan biaya transport ditanggung pihak KSOP, Syah Bandar, Dinas Perhubungan, dan Polres Probolinggo.
Ketujuh ABK berharap tujuh temannya yang masih hilang bisa segera ditemukan dengan kondisi selamat.
Saat memasuki Selat Alas, cuaca yang buruk, nakhoda dengan chief mulai mengambil alih kemudi.
Cuma terus kita diperintahkan sama nahkoda mencari.
Titik penyebab apa yang menyebabkan kapal itu mereng.
Terus kapten perintahkan kita buat berkumpul di muster station.
Menggunakan peralatan-peralatan keselamatan seperti lifebuoy, life jacket.
Dan sempat juga nakoda perintahkan kita, saya dan ABK lainnya.
Buat Lego jangkar.
Niatnya mau nyangkutin ke karang.
Karena cuma nggak sempat karena kondisinya makin buruk.